Katanya kalau ada orang kasih salam harus dijawab.
Ada yang mesti diurut.
Jatuh dari pohon kok.
Udah tua begini masih bader.
Udah diem lo, jangan berisik.
Bini muda gue lagi tidur tuh.
Kalau kagak 100.000.
Tahu rumah Poncum?
Tukang kue cucur.
Tahu rumah Pok Encum?
Tukang kue cucur.
Kenalnya Pok Encum yang mana?
Saya nggak kenal.
Tahu rumah Poncum?
Tukang kue cucur.
Kok tahu nama Poncum tukang kue cucur?
Cuma pernah denger doang.
Tahu rumah Pok.
Tukang kue cucur.
Abang lurus aja.
Nanti sebelah kiri ada warung.
Abang tanya aja sama tukang warung.
Tahu rumah Om Poncum apa enggak?
Tahu rumah Poncum nggak, tukang kue cucur?
Kalau nggak tahu nggak apa-apa.
Kok abang yang jawab?
Kata guru agama.
Kalau ada yang beri salam harus dijawab.
Itu baju siapa, Bang?
Masa tambal ban?
Saya akan kembali setelah Poncum selesai sholat asar.
Kok tega sih orang lagi susah dimintain ongkos.
Ini bukan tadi jalannya ya.
Iya, kayaknya bukan.

sampai jumpa di video selanjutnya
Katanya kalau ada orang kasih salam harus dijawab.
Terima kasih ya, Bang.
Jangan terima kasih aja dong.
Biasanya saya kalau naik bajai paling gede 10.000.
Jangan dibiasain dong.
Itu sih pemerasan.
Itu sih masih kemahalan.
Ya udah, kan itu duitnya udah saya.
Mogok, Pak. Jauh.
Maaf, kalau jauh selangnya nggak sampai.
Saya supir bajai, bukan tukang topeng monyet.
Kalau nggak diturutin nanti.